Kasihan Nyonya Retno. Kasusnya baru saja selesai. Suaminya sudah kawin lagi dengan janda. Apa ada orang lain atau keluarga yang menginap di rumah ini pada malam kejadian itu? Mereka.
Sering datang kemari. Hubungan perkawinan Bung Henry sendiri bagaimana? Tidak ada masalah yang serius antara saya dengan almarhumah istri saya. Tidak mungkin.
Yang jelas ada seseorang yang menginginkan kematiannya.
Ya, sebaiknya kita tunggu saja hasil laboratorium forensik besok siang.
Saya harus kembali ke kantor.
Bila ada perkembangan baru, tolong beritahu saya.
Baiklah, saya permisi.
Selamat sore, Pak.
Bisa mengganggu sebentar?
Ada beberapa hal yang ingin saya bicarakan pada Bapak mengenai kasus terbunuhnya Nyonya Retno.
Hari kejadian itu, apa Bapak tidak melihat hal-hal yang mencurigakan di rumah ini?
Atau ada orang lain yang datang mungkin?
Seingat saya, seharian itu Tuan dan Nyonya tidak kedatangan tamu.
Baik tamu dari keluarga tuan maupun keluarga nyonya.
Oh begitu ya.
Baiklah kalau gitu.
Keterangan dari Bapak cukup.
Nanti kalau kami membutuhkan.
Lagi.
Lanjutkan kerjanya.
Ya, silakan.
Selamat pagi, Tuan. Pagi.
Nanti siang jangan lupa telepon Mas.
Saya pergi dulu ya.
Iya, saya sendiri.
Mas Henry baru saja pergi.
Papa hubungi saja ke handphonenya.
Siapa yang meletakkan?

Perasaan sudah aku singkirkan.
Bibi yang meletakkan foto ini?
Kayaknya.
Aku
jangan sudah pagi lagi
Kasusnya baru saja selesai.
Suaminya sudah kawin lagi dengan janda kaya.
Aku gak tega membuang foto ini.
Sebaiknya aku simpan saja di kamar.
Sekarang sarapannya sendiri saja nya.
Tuan perginya pagi-paginya.
Ya, Bi?
Spray yang baru sudah dicuci?
Nanti jangan lupa diganti di atas ya.
Aku merasakan hawa yang lain di ruangan ini.
Aku juga merasakan.
Sepertinya ada sepasang mata yang mengamatiku.
Kenapa tiba-tiba aku dicekam perasaan takut?
Ada suara tangis bayi.
Sepertinya suara itu.
Berasal dari kamarku.
Apa pendengaranku yang salah?
Perasaan suara tangis bayi itu berasal dari kamar ini.